Sudah kita ketahui, Indonesia adalah negara terakhir yang masih menggelar pertunjukan lumba-lumba.
Padahal negara lain sudah melarang penangkaran dan pertunjukan yang melibatkan lumba-lumba.
Kita lihat satu persatu.
Yang pertama kita menuju ke Eropa Timur, ada Hungaria.
Di Hungaria pada tahun 1992 penangkaran lumba-lumba ditutup dan impor hewan ini dihentikan.
Setelah satu dari lima ekor lumba-lumba yang diimpor secara ilegal dari Ukraina mati di perjalanan.
Sisanya pun mati seminggu setelah tiba di Hungaria.
Yang pertama Hungaria, yang kedua kita ke Amerika Selatan di Chile.
Januari 2005, pemerintah Chile mengesahkan peraturan yang melarang penangkapan dan impor semua jenis mamalia laut.
Terutama untuk pertunjukan atau yang dimanfaatkan manusia.
Beralih kemudian kembali ke Asia.
pertama pada tahun dua ribu tiga belas india juga mengesahkan peraturan yang melarang penangkapan dan impor
Peraturan yang melarang pengembangan lumba-lumba.
Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan menutup penangkaran lumba-lumba dan semua pertunjukan yang melibatkan lumba-lumba.
Hidung botol, serta paus orca.
Dan yang terakhir, yang keempat, Bolivia.
Pada tahun 2009, Bolivia bahkan melarang penggunaan semua jenis hewan dalam pertunjukan atau sirkus.
Kongres Bolivia mengesahkan hukum 4040 dari sirkus tanpa hewan.
Yang melarang penggunaan semua jenis hewan liar, apalagi jika hewan ini harus berpindah-pindah.
Mereka menyebut penggunaan hewan dalam sirkus merupakan tindakan yang kejam.
Jadi Desi, bahkan Bolivia yang mungkin ekonominya jauh tertinggal.
Kemajuannya jauh tertinggal Indonesia sudah sadar bahwa penggunaan lumba-lumba untuk pertunjukan tidak layak.
Ini penting ya, kita lihat negara-negara berkembang tadi seperti Bolivia dan juga Chile, India.
Mereka semua sudah mulai melarang ya penggunaan lumba-lumba dan satwa lain sebagai atraksi.
Dan saya rasa ini waktunya bagi Indonesia.
Dan Indonesia adalah negara.
Yang masih menggunakan lumba-lumba.
Ya, dan padahal sudah tidak zamannya lagi.
Mungkin pemerintah juga harus merevisi lagi dan melihat lagi kebijakannya.
Sehingga sirkus keliling yang membawa lumba lumba ini sudah tidak lagi ada ya.
Karena memang merupakan kekerasan ya terhadap binatang.
Terima kasih banyak Vito terhadap informasinya.